Remita Savitri adalah seorang penyintas COVID-19.
Pada Mei 2021, warga Bandung, Jawa Barat ini terkonfirmasi positif COVID-19.
Bersama anak pertamanya yang berusia 11 bulan, Sabia Kinana Bastian.
Sempat ragu memberi air susu ibu atau ASI kepada anaknya.
Remita kemudian berkonsultasi dengan dokter.
Ia khawatir menularkan gejala COVID-19 yang dideritanya.
Lebih ribet aja karena kan emang sebenarnya kan udah mah ibu baru gitu ya.
Anak pertama, menyusui itu hal yang baru gitu kan.
Terus ngerasa ribet aja, lebih harus kayak cuci tangan.
Terus kebersihannya harus dijaga kan, pasti itu.
Terus kayak misalnya karena si anak tuh COVID-nya positifnya nggak ada gejala,
Aku tuh harus lebih ekstra karena aku ada batuk flu.
Jadi aku pakai masker, kan takutnya nular ya lewat
Hal serupa juga dialami Rosari Elgiana Anggun.
Rasa sedih sempat melanda warga Tangerang, Banten ini.
Saat dinyatakan positif COVID-19 pada Maret lalu.
Baginya, terpapar COVID-19 di masa menyusui bukan hal mudah untuk dilakukan.
Bahkan selain menyusui langsung, Elgiana terpaksa memberi ASI perah pada malam hari.
Dan saat tidur malam, itu kan panjang sekali waktunya.
Tapi karena kita
Beda kamar, jadi saya nggak akan keluar kamar.
Saya di kamar, saya tetap pumping.
Pumping saya jadwalnya tetap teratur agar produksi kuantitasnya tetap terjaga.
Meski terpapar COVID-19, memberi ASI kepada anak wajib dilakukan.
Kandungan nutrisi pada air susu ibu dapat meningkatkan imunitas pada anak.
Karena di dalam ASI mengandung antibodi,
Mengandung sel darah putih.
Dan juga mengandung berbagai jenis protein dan enzim.
Yang bisa membantu mencegah infeksi dan.
Juga memperkuat daya tahan tubuh dari bayi.
Namun demikian, tak sedikit ibu yang cemas.
Bila menyusui saat terinfeksi COVID-19.
Jadinya ya mau nggak mau nggak usah menyusui dulu kali ya.
Khawatir mungkin ada, tapi kita kan tetap harus menyusui anak kita.
Karena ASI itu kan antibodinya bagus ya untuk bayi kan ya.
Biar bayinya juga nggak terkena COVID juga gitu.
Ada sih, ada perasaan khawatir.
Tapi kan udah dari yang info-info tuh kan nggak apa-apa.
Asal kita tetap prokes kan gitu.
Tapi ya tetap sih adalah perasaan khawatirnya gitu.
Dokter spesialis anak Cesar Pronocitro menjelaskan sejumlah panduan.
Bagi para ibu yang harus menyusui anaknya ketika terinfeksi COVID-19.
Mengenakan masker selama menyusui wajib dilakukan.
Pastikan tangan dalam keadaan bersih sebelum dan sesudah kontak langsung dengan anak.
Para ibu juga wajib membersihkan benda atau peralatan apa pun yang digunakan.
Saat isolasi, gunakan ASI perah jika tak dapat menyusui secara langsung.
Jadi di tempat isolasinya itu ibu bisa melakukan pemerahan ASI.
Tetapi tentunya dengan melakukan protokol tadi ya.
Mengenakan masker, tetap mencuci tangan sebelum dan sesudah melakukan proses pemerahan ASI.
Dan ketiga, menjaga kebersihan dan sterilitas dari alat-alat dan wadah yang digunakan untuk memerah ASI.
Memberi ASI secara eksklusif selama 6 bulan pertama sejak 1 jam pasca melahirkan.
Menjadi hal wajib yang dilakukan para ibu.
Sementara idealnya, menyapih boleh dilakukan setelah anak berusia 2 tahun.
Jika terpapar COVID-19, jangan takut menyusui.
Bahkan, Kementerian Kesehatan menganjurkan setiap ibu yang sudah divaksinasi.
Agar melanjutkan pemberian ASI untuk melindungi bayi.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.